Kasih laki-laki itu pelajaran lagi.
Kali ini harus yang lebih keras.
Biar dia tahu rasa.
Siapa pun gak ada yang bisa rebut kamu dari saya, Jenny.
Selamat pagi, Pak.
Oh, ini kan?
Ada apa ini?
Banyak yang nge-tag aku di Lovegram ya.
Di tag tapi postnya udah gak ada.
Ada apa ya?
Postingan apa sih tadi?
Saya udah transfer 50 juta ke akun mulut tante.
Seharusnya mereka udah hapus postingan itu.
Pembayaran sudah diterima ya, Kakak.
Postingan sudah dihapus.
Segera hubungin akun gosip mulut tante.
Harus take down foto Ricky dan Elsa.
Saya minta berita soal Ricky dan Elsa di take down.
Saya akan bayar 50 juta.
Kalau saja foto itu masih ada di mereka.
Postingannya udah dihapus ya?
Udah dihapus. Ya ampun, gue lega banget.
Tapi Nino udah lihat belum ya?
Kalau dia udah ngeliat, pasti dia marah banget sama gue sekarang.
Apa dia belum sempat melihat ya?
Kenapa postingan dihapus sih?
Ngapus ya? Gue DM juga nih admin.
Sorry kakak, ada pihak yang keberatan.
Siapa yang minta postingan di take down sih?
Siapa tahu masih ada ngetek ke gue.
Atau ada di akun gosip lain?
Semua yang nge-tag ke gue hapus.
Di akun gosip lain juga nggak ada yang ngupload foto gue sama si Elsa.
Benar-benar rapi banget kampusnya.
Si Nino udah lihat belum ya?
Kalau dia belum lihat, percuma gue susah-susah ambil itu foto.
Terus nyuruh akun mulut tante buat ngeposting di akunnya.
Tadi aku mau ngasih lihat kamu ini, Mas.
Ada akun gosip.
Iya, lihat deh.
Kamu lihat kan itu?
Hah? Gak ada apa-apa.
Kok nggak ada?
Tadi ada foto Elsa sama Ricky.
Dan mereka fotonya itu mesra banget, Mas.
Tapi kok aku nggak percaya ya?
Masa sih Elsa selingkuh?
Ya, bukannya Elsa sama Ricky memang dekat.
Buktinya Ricky tahu kan?
Tapi kan itu karena.
Ricky pernah ngehamilin Elsa, Mas?
Dulu kamu pernah bilang ke saya.
Elsa cerita ke kamu.
Kalau dia dihamili oleh Roy.
kalo dia dihamilin oleh roy
Tapi Elsa menyangkal.
Kalau memang Elsa dan Ricky itu dekat.
Mempunyai sebuah hubungan.
Saya rasa hubungan itu baru terjalin sekarang, Din.
Jadi Ricky tahu tai lalat di tubuh Elsa itu karena.
Mereka melakukannya baru-baru ini.
Setahu aku Elsa sangat mencintai Mas.
Nino.
jadi dia tidak mencinta mas dino
tapi dia tidak mencinta mas dino

Nggak usah.

gak usah dipikirin
Udah nanti aja dipikirin masalah Elsa.
Sekarang mau jemput papa mama di rumah sakit kan?
Kamu duluan ya.
Saya masih mau ada barang yang saya ambil dulu.
Aku duluan ya.
Jennifer mana ya?
Udah sampai belum?
Hai Jen. Hai.
Dan masih sepi juga.
Jadi kita bisa ada kesempatan buat tanya-tanya ke dalam.
Oke, tapi yang saya mau tahu itu sebenarnya kamu mau cek apa di sana?
Iya, jadi semalam itu saya ngeliat ada dua gelas di mejanya Pak Andre.
Jadi saya berpikir mungkin ada orang yang ketemu Pak Andre sebelum kita.
Dan mungkin ini juga ada hubungannya kenapa Pak Andre bisa berbohong sama kita soal cover majalah itu.
Wow, analisa kamu hebat juga ya. Kayak film-film detektif.
Jangan-jangan kamu ini polisi yang lagi nyamar ya?
Ya enggak lah. Nah, dan sekarang kita mau cek rekaman CCTV-nya.
Jadi kita bisa tahu siapa orang yang udah ketemu sama Pak Andre sebelum kita datang.
Halo bos, saya mau lapor. Tadi saya ikutin Mbak Jenny dari kantornya.
Dan ternyata dia masih ketemuan sama cowok itu lagi, Bos.
Nggak ada kapok-kapoknya ya. Udah banget masih deketin Jenny.
Dengar ya, begitu Jenny udah gak dekat sama dia.